Kembali lagi di Good Morning. Prabu kayak sudah mulai siap-siap nih, mau mulai mengimunisasi.
Anak udah diimunisasi rubella belum, Kalef? Belum. Belum ya, kan 9 bulan sampai 15. Iya sih sebetulnya ya, tapi di
Sekolahnya memang belum ada. Belum ada. Nah ini nih mumpung sekarang lagi ada imunisasi rubella, ada kampanye imunisasi.
Rubella yang telah dicanangkan pemerintah mulai 1 Agustus lalu. Namun tidak hanya pemerintah yang
Mengkampanyekan program ini. Sebuah komunitas online yang diawali dari Yogyakarta telah
Mengedukasi masyarakat tentang virus rubella sejak tahun 2013. Nah, komunitas yang namanya
Rumah Ramah Rubella ini telah memberikan inspirasi untuk masyarakat dan juga semangat khususnya bagi
Para orang tua yang anaknya terkena campak Jerman ini. Sudah hampir 5 tahun, Grace Melia menjalani
Fisioterapi untuk anak sulung perempuannya, Aubrey Naim Kai Cinta. Aubrey atau yang biasa dipanggil Ubi.
Diketahui terpapar kongenital rubella.
Sindrom ketika berusia 5 bulan. Akibatnya.
Ubi mengalami gangguan pada jantung, pendengaran, dan sistem motoriknya. Terapi fisik.
Ini dilakukan 3 kali dalam sepekan dan sudah dimulai sejak Ubi berusia 6 bulan atau sebulan.
Setelah dinyatakan terjangkit rubella. Terpaparnya Ubi oleh virus rubella mengingatkan Grace akan
Demam tinggi disertai bintik-bintik merah di kulit pada kehamilan yang baru berusia 3 bulan. Kondisi Ubi mendorong.
Untuk membuat komunitas berbasis online Rumah Ramah Rubella. Komunitas yang dimulai di media sosial Facebook.
Ini awalnya memang menjadi forum berbagi informasi soal virus rubella saja. Namun lambat laun, anggotanya.
Kini berjumlah lebih dari 14.000 orang dari seluruh Indonesia. Terdiri juga dari orang tua yang
Menderita virus lain seperti toxoplasma, cytomegalovirus, dan herpes simplex atau yang
Biasa disebut TORCH. Sebagai manusia biasa, saat pertama anaknya terkena rubella, Grace mengaku.
Bingung, marah, dan mempertanyakan pemberian Tuhan kepada dirinya. Tak mudah jalan yang dilalui Grace.
Hingga menjadikannya tegar dan mampu menerima kondisi Ubi. Orang tua dengan anak.
Yang spesial itu stress manajemennya harus jauh lebih bagus daripada orang lain. Jadi aku
Dianjurkan untuk cari hobi yang aku senang, kadang-kadang me time, kadang-kadang pacaran.
Berdua suami, pokoknya biar nggak stres. Nah, itu yang aku pegang. Lain Grace, lain pula Friska.
Tak hanya menjadi anggota komunitas, Friska kini memilih bergabung dengan Rumah Ramah Rubella.
Sebagai relawan. Anak Friska tak terkena rubella, tetapi jenis virus lain yaitu cytomegalovirus. Namun
Hal ini tak menyurutkan langkah Friska untuk terus memberikan edukasi kepada masyarakat tentang rubella.
Dengan berbagai tantangannya. Ibu-ibu muda atau calon ibu muda atau ibu atau para orang tua yang.
Selebaran brosur, terus kita kasih edukasi, tapi mereka menolak dengan cara yang anakku nggak kayak gitu kok, ah nggak mungkin lah ini.
Kayak gini, seperti itu. Pencanangan kampanye imunisasi rubella mulai 1 Agustus lalu oleh
Presiden Jokowi mendapat sambutan positif komunitas Rumah Ramah Rubella. Kiprahnya.
Dalam mengedukasi soal virus rubella ke masyarakat, membuat komunitas ini digandeng pemerintah dalam.
Program ini. Dan inilah pesan Grace Melia agar Indonesia terbebas dari virus rubella.
Yang punya anak-anak rubella, ini kesempatan kita untuk lebih mengenalkan. Jangan malah disembunyi.
Disembunyikan. Soalnya kadang ada yang masih kayak belum bisa membuka diri kan. Ayo pelan-pelan kita
Buka diri, kita bantu pemerintah untuk memasyarakatkan rubella, karena kalau pemerintah
Cuma mengenalkan rubella hanya dengan gambar, grafik, itu kan masyarakat nggak akan ngeh gitu.
Loh. Mereka harus lihat sesuatu yang real.
Hendrawan Setiawan, Yogyakarta.
Nah, pemirsa, pemerintah mencanangkan kampanye imunisasi rubella mulai 1 Agustus yang lalu.
Anda masih ingat ya ketika Bapak Jokowi saat itu kan bersama anak-anak memberikan sepeda dan lain.
Sebagainya itu. Nah, kemudian banyak masyarakat yang bertanya seberapa penting imunisasi ini.
Sebenarnya. Ya, sudah hadir di studio Nadia Mulia, artis yang juga seorang ibu. Nah, juga ada seorang
Dokter spesialis anak Indriasari. Good morning, Mbak Nadia. Good morning, dokter. Terima kasih sudah
datang di good morning ya bagaimana anaknya di imunisasi belum itu pertanyaan pertama tuh ya
anaknya di imunisasi belum itu pertanyaan pertama tuh ya anaknya di imunisasi belum itu pertanyaan pertama tuh

Sebenarnya gini lucu, karena aku kan anak pertama umurnya 11 tahun, yang kedua kan 1 tahun. Jadi
Jedanya cukup panjang, jadi kembali belajar menjadi seorang ibu lengkap dengan yaitu jadwal-jadwal. Jauh ya.
Imunisasi. Dan yang menarik nih untuk si MR ini kan, measles and rubella, itu kan sebenarnya sudah
Menjadi momok dari zaman anak saya yang pertama karena ada MMR.

Aku banyak membaca, tanya-tanya dan sebagainya, dan aku memutuskan untuk ya udah deh, aku jalanin.
Semua imunisasi kecuali si MMR ini sampai dengan anakku itu sudah masuk bangku sekolah dasar. Jadi
Sudah kelihatan tidak ada kecenderungan autistiknya. Nah, ketika aku mau melakukan vaksin, ternyata
Anak lagi habis vaksin MMR-nya itu 2 tahun saya ngantri. Sempat langka. Seibu-ibu di sekolah tuh semuanya bahagia sekali.
Ini menjadi kampanye pemerintah dan dijadwalkan untuk ada di sekolah anak-anak saya. Jadi akan
Melakukan vaksin. Akan, Tinggal tunggu waktunya. gitu ya. Tinggal tunggu Tanggal mainnya. Dokter, ini kalau melihat ya.
Bahwa masih banyak masyarakat sebetulnya yang masih belum jelas ini sebetulnya vaksin MMR, vaksin MR.
Tadi istri saya sendiri juga kemudian nanya juga, ada kok vaksin MMR dulu di dokter kata dia gitu.
Kayaknya udah deh gitu Ini banyak, iya, kayaknya udah deh, banyak yang bingung. Jadi sebenarnya bagaimana sih ini duduk perkaranya?
Seperti apa nih? Benar yang diceritain Mbak Nadia di awalnya, vaksin MMR kosong.
Udah hampir sekitar 2 tahunan ini. Kemudian pemerintah berpikir ini gimana caranya, akhirnya.
Dikeluarkanlah itu vaksinasi kampanye imunisasi MR. Kenapa dikeluarkan kampanye imunisasi MR ini?
Karena sebenarnya penyakit campak dan rubella ini itu bisa dicegah dengan imunisasi. Kalau kita melihat
ariansi dmr bayart
Imunisasi MR ini nantinya akan dimasukkan ke dalam program rutin imunisasi.
Jadi diharapkan sih tadi ya akan terbebas dari rubella.
Ataupun penyakit yang memang lewat imunisasi itu bisa tercegah.
Tapi kalau saya yang paling saya takutkan waktu dulu ya.
Saya pasti lari dari sekolahan setiap mau ada Imulak.
Masalah vaksin ini edukasinya bukan hanya sama ibu-ibu.
Tapi sama anak-anaknya juga.
Ada beberapa gambar yang kita tangkap.
Bagaimana ekspresi dari setiap anak ya saat akan diberikan atau disuntik vaksin.
Iya, tapi dia Seperti menikmati sih. Lihat itu. Wajahnya itu.
Berusaha untuk tetap. Lalu.
Ini saya nih. Ini saya dulu ya.
Soal tegar tapi pasti suntik nangis nih. Tapi nggak kabur kan? Iya.
Sempat mau kabur gitu.
Begitu ada vaksin hari ini.
Terus tangannya itu kayak pakai pistol gitu.
Tembak loh katanya.
Dan ini memang ya pasti yang hal yang sering.
Kalau seperti ini bagaimana caranya dia naik ke atas saja sudah bikin kita geleng-geleng kepala ya.
Gimana untuk nanti dia turun?
Jadi salah satu hal yang memang pasti terjadi ada di sekolah gitu, dokter.
Nah, mungkin di dokter sendiri dari pasien-pasiennya misalkan.
Bagaimana caranya untuk supaya anak kita tuh mau gitu loh divaksin?
Atau tidak.
Menganggap vaksin itu hal yang menakutkan.
Kuncinya memang pada orang tua.
Lebih kepada orang tua.
Jadi informasi itu dari pemerintah kan sudah diinfokan lama ya.
Kemudian pendekatan kepada orang tuanya.
Kita jelaskan bahwa imunisasi ini penting sekali.
Kemudian pada hari H pelaksanaannya biasanya orang tua mendampingi.
Karena kejadian seperti itu.
Kejadian seperti itu banyak dan benar gitu.
Sulit ya kalau misalnya untuk memberi penjelasan kepada anak-anak kecil.
Biasanya lebih kepada dekapan ibunya.
Itu mereka lebih.
Tapi resistensi dari orang tua terhadap vaksin ini masih tinggi atau?
Untuk rubella ya?
Seperti yang tadi Nadia takutkan juga.
Kalau untuk MMR kaitannya autis.
Kalau untuk MR ini mereka berpikirnya seperti ini.
Itu imunisasinya benar nggak sih?
Kemudian kalau saya udah diimunisasi lengkap bagaimana?
Padahal kampanye imunisasi MR ini kan tanpa memandang status imunisasi sebelumnya.
Jadi memang boleh untuk.
Semua diwajibkan imunisasi lagi.
Jadi sekarang sikapnya kalau begitu lebih baik imunisasi lagi.
Tujuannya kan kita mau mendapatkan kekebalan kelompok.
Itu yang kita dapatkan.
Karena campak itu cenderung kejadian wabahnya tinggi karena.
Karena kekebalannya rendah pada kelompok yang rendah imunitasnya.
Jadi memang harus kolektif juga ya.
Dalam komunitas itu harus semuanya kebal.
Harus wajib, memang diwajibkan.
Dapatnya di mana aja?
Sekarang kan kita tahunya ini di sekolah.
Begitu kan ya. Bagi mereka yang tidak tahu, orang tua yang tidak tahu itu harus ke mana tuh?
Jadi kan pelaksanaannya 2 bulan.
Bulan Agustus dan bulan September.
Untuk bulan Agustus itu untuk anak-anak usia sekolah.
Jadi dilaksanakan di sekolah-sekolah.
Di SD, di SMP dan sederajatnya di PAUD juga.
Kemudian untuk yang bulan September itu untuk anak-anak yang
mulai dari sembilan belas tahun
Bulan sampai anak sebelum usia sekolah.
Itu bisa di puskesmas, di posyandu, di rumah sakit-rumah sakit pemerintah.
Jadi pada intinya rubella menyebabkan autism atau mungkin tidak halal itu udah salah besar ya?
Itu juga yang jadi apa ya, satu keputusan Nadia juga nih dibalik dari ayo imunisasi.
Jadi menurut saya memang orang tua memegang peranan yang sangat penting ya.
Pastinya kan dalam segala aspek yang berkaitan dengan anak.
Untuk imunisasi misalnya, kita kan pasti mendengarkan banyak cerita.

Adalah bagaimana orang tua itu bertindak.
Kalau saya sendiri, saya mencoba mendapatkan informasi sebanyak-banyaknya.
Saya bahkan sempat menanyakan kepada dokter.
Dan waktu itu respon dokter adalah, oh tapi ini kan very isolated case.
Karena kan memang penyebab autisme tidak ada yang tahu kan.
Memang ada kasus 1 banding sejuta.
Nah, bagi saya selalu percaya insting seorang ibu.
Insting saya mengatakan oh tidak, walaupun ada 1 banding 10 juta masih ada angka satu itu.
Jadi weighing the pros and cons, saya memutuskan oke, saya akan menunda MMR ini.
Jadi pada akhirnya saya kembalikan kepada orang tuanya.
Asal dia membuat keputusan itu based on research, udah tanya ke mana-mana.
Dan dia meyakini itu adalah suatu keputusan dengan resiko yang dia siap untuk ambil.
Dan memang anak saya pun pernah terkena campak.
Dan akhirnya baik-baik saja karena di sisi lain saya merasa imunisasi lainnya juga lengkap semuanya.
Anak-anak saya ASI sampai dengan 2 tahun.
Jadi saya lumayan pede untuk mengambil keputusan menunda MMR itu.
tapi kalau kita cari campak
Campak.
Campak Jerman kan hal yang berbeda nih dokter.
Banyak juga nih ibu-ibu ataupun orang tua yang belum tahu dampak untuk campak Jermannya misalkan.
Yang memang kalau menurut saya sih ya, dari pandangan saya tuh lebih berbahaya dibandingkan campak.
Iya, tapi masih jarang ya.
Campak yang tinggi.
untuk campak yang tinggi
Impact yang tinggi.
Kemudian kan pemerintah memang sejalan dengan WHO punya program.
Memang mau eliminasi penyakit campak dan rubella.
Tapi sejauh ini ya informasi yang didapatkan sama Nadia ini kan.
Langsung googling, kemudian mencari tahu gitu ya.
Pernah nggak sih atau gini maksudnya bahwa ada sosialisasi dari pemerintah.
Itu nyampe nggak ke Nadine?
Nah, yang menarik ya, tadi mungkin dokter mengatakan sosialisasi lewat radio dan seterusnya.
Kalau bagi saya yang paling efektif itu adalah melalui WhatsApp group mengenai social media.
karena pada akhirnya
Cash halal ya, tapi yang bener ya.
Benar-benar, karena biasanya jadi kan setiap kalangan mungkin mereka memiliki metode.
Promosi informasi yang berbeda-beda.
Kebetulan kalau bagi saya dan teman-teman saya yang lebih kena gitu adalah ada ibu yang membahas.
Kemudian barulah kita mencari informasi-informasi yang lain.
Karena memang saat ini informasi yang bertebaran tuh banyak sekali.
Kadang-kadang tidak sampai.
Nah, karena itu akhirnya kita membahas ini menjadi suatu topik di kalangan ibu-ibu sekolah.
Dan kita juga berhasil memastikan agar sekolah anak-anak saya itu mendatangkan untuk si imunisasi tersebut.
Awalnya tidak, dok, tadi katanya diserahkan kepada dokter anak masing-masing.
Ataupun bisa ke.
Klinik atau ke posyandu misalnya kan.
Tapi akhirnya ya udah, di sekolah kita akan mendatangkan, tapi ini adalah the power of emak-emak.
Karena kita berkumpul Jadi orang.
Tuanya harus bergerak kan.
Akhirnya pihak sekolah memberikan sesudah didesak oleh pihak orang tua juga.
Karena kan pastinya seperti yang dikatakan tadi banyak resistensi juga.
Mungkin ada yang berpikiran, aduh, apalagi mungkin di tempat-tempat tertentu saya lebih percaya jika diberikan oleh dokter spesialis anak saya misalnya.
Jadi saya bisa paham dari sisi sekolahnya untuk memikirkan beberapa kali.
Tapi intinya sih itu kita sebagai orang tua harus sangat proaktif ya.
Dan harus benar-benar menelusuri sumber informasinya itu dari mana.
Karena memang banyak sekali pro and con-nya pun yang muncul dengan anak lo nanti bakal disuntik atau dan seterusnya.
Dan balik ke orang tuanya lagi untuk mengambil keputusan itu.
Mumpung ada dokternya di sini kan.
Jadi kita harus clearkan, luruskan masalah ini.
Kalau tadi ngomongin soal, oke ini tidak ada unsur ada autism, ini halal, oke, jadi silakan imunisasi.
Tapi kalau soal dampaknya memang ini langka.
Karena langka ini kan kita jadi khawatir ya, bagaimana pengobatan nanti kalau misalnya saya misalkan memang membawa campak rubella itu tadi.
Karena kan tidak langsung terlihat kan.
Tidak langsung terlihat kan jika memang saya terkena campak Jerman itu seperti apa sih dokter?
Gejalanya biasanya demam.
Demam, demam tinggi gitu ya.
Subfebril, kemudian kadang-kadang disertai dengan diare.
Terus kemudian ada gangguan pernafasan.
Jadi keluhan batuk pilek mesti terjadi.
Rata seperti itu.
Kemudian untuk campak dan rubella dia ada muncul rash.
Bercak-bercak atau yang rata seperti pasir.
Bedanya rubella dengan campak.
Atau dengan informasi saya dapatkan juga, misalkan si anak ini tidak terlihat ada gejala, tapi bisa menetap dalam tubuh dan terbawa ke janin?
Iya, bisa. Itu untuk ibu ya.
Jadi kalau untuk rubella sendiri.
Klinis kepada anak sendiri jarang terjadi.
Paling hanya didapatkan demam-demam ringan.
Tapi lebih kepada ibunya.
Lebih kepada ibu trimester pertama.
Ibu hamil trimester pertama.
Nah, itu dampaknya ke bayinya yang dikandung.
Oke, baiklah kalau begitu ya ini.
Untung ya ada obrolan seperti ini buat orang tua di rumah juga sekarang lebih tahu lagi tentang penting atau tidak pentingnya.
Tetapi yang paling penting keputusan dari orang tua itu sendiri.
Keputusannya harus based on ya itu.
Jangan cuma sekedar katanya-katanya saja.
Memang oke, mungkin triggernya dari situ, tapi carilah informasi sebanyak-banyaknya ke dokter anak juga dan make your decision based on that.
Jadi penting juga nih buat pemerintah juga supaya bilang sosialisasi itu nggak hanya lewat internet atau lewat radio, lewat TV, tapi lewat arisan. Nah, lewat WhatsApp group.
Broadcast message itu kayaknya lebih efektif daripada yang lain.
Baik, thank you Nadia.
Terima kasih dokter sudah bergabung di Good Morning hari ini.
Mudah-mudahan imunisasinya tetap jalan.
Wilayahnya benar-benar bebas ya dari Indonesia ini.